Terutama pemanasan langsung dalam hal ini adalah yang paling sering dilakukan adalah proses pemanggangan atau proses pengasapan.
Baru kuliah gue nyadarinnya.
Sementara di Kabupaten Lombok, petugas dari Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Jadi kurang lebih luas yayasan itu sekitar 1 hektar.